Bulk itu mesti diproses minggu 2 minggu Iya. di Bio Farma itu dia. Nanti Februari 2 tanggal 12. Kami.
Kembali mengajak Anda untuk bergabung di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Untuk melihat bagaimana proses kedatangan 15 juta dosis bahan baku COVID-19.
Yang didatangkan dari Tiongkok, yaitu Sinovac.
Seperti yang terlihat visual saat ini, para kru penerbangan tengah bersiap.
Untuk melakukan penurunan 15 juta bahan baku dosis vaksin COVID-19.
Yang akan diterima oleh PT Bio Farma untuk selanjutnya akan dilakukan verifikasi data.
Dan juga tentunya akan menjadi bagian dari program vaksinasi di tanah air.
Nantinya akan kita tunggu keterangan pers yang akan rencananya akan disampaikan.
Oleh beberapa menteri, termasuk dari Menteri BUMN ada Erick Thohir.
Kemudian ada Yakut Kolil Komas selaku Menteri Agama.
Dan juga Letjen TNI Doni Monardo, Kepala BNPB sebagai Ketua Satuan Tugas Penanganan COVID-19.
Informasi ini kami terima.
Dari tim komunikasi publik Komite Penanganan COVID-19.
Dan Pemulihan Ekonomi Nasional atau KPCPEN.
Dan Menteri Luar Negeri Retno Marsudi juga biasanya juga hadir dalam kedatangan vaksin COVID-19.
Dan untuk tahapan ketiga ini, saya ulangi kembali.
Ini merupakan bahan baku dari vaksin COVID-19, ada sebanyak 15 juta bahan baku.
Dosis vaksin COVID-19 yang tiba di tanah air, dan ini merupakan rangkaian.
Tahapan ketiga setelah ada dua tahapan sebelumnya yang dilakukan oleh pemerintah.
Sejak Desember kemarin, setidaknya dua tahapan dilakukan mulai tanggal 6 Desember 2020.
Kemudian lanjutkan dengan 31 Desember 2020. Dan jika di total kedatangan vaksin ini sudah
Ada 3 juta.
Dosis vaksin yang dimulai dari tanggal 6 hingga 31 Desember 2000.
Kemudian yang visual saat ini terjadi adalah kedatangan dari bahan baku.
Juta bahan baku dosis vaksin COVID-19. Dan jika benar ini merupakan bahan baku.
Di total semua adalah 3 juta dosis vaksin sudah diterima oleh Indonesia.
Plus atau ditambah dengan 15 juta.
Bahan baku dosis vaksin COVID-19.
Dan yang perlu Anda ketahui juga, distribusi vaksin COVID-19 sudah dilakukan oleh pemerintah.
Sejak Januari ini, 34 provinsi sudah melakukan tahapan-tahapan yang akan dipersiapkan.
Termasuk rumah sakit nantinya akan dilakukan vaksinasi. Vaksinator termasuk hal yang paling penting.
Vaksinasi, di mana rumah sakit-rumah sakit yang ada di beberapa daerah di Indonesia harus mempunyai
Fasilitas yang baik seperti mesin pendingin atau cold chain ini harus disediakan oleh pihak-pihak rumah sakit.
Dan laporan dari teman-teman kami di lapangan di Surabaya juga menyebutkan.
Ada yang dilakukan oleh pihak di sana untuk melakukan verifikasi data.
Karena semua tenaga kesehatan.
Kesehatan yang paling prioritas dilakukan vaksinasi terlebih dahulu.
Termasuk di Surabaya, Jawa Timur, mereka akan mempersiapkan rumah sakit-rumah sakit yang akan melakukan vaksinasi.
Tenaga kesehatan merupakan garda terdepan untuk melakukan vaksinasi nantinya.
Dan laporan teman kami di lapangan di Surabaya menyebutkan bahwa nantinya program vaksinasi ini dimulai dari tenaga kesehatan.
Tengah mempersiapkan verifikasi data untuk vaksinasi ini.
Tahapan vaksinasi ini akan berlangsung hingga tahun 2022 mendatang.
Yang akan dimulai pada esok hari.
Yang akan pertama kali divaksin adalah Presiden Republik Indonesia Joko Widodo 13 Januari 2022.
Bagaimana persiapan dari Joko Widodo mengutip dari pernyataan warga dari Jokowi?
Anak sulung dari Jokowi menyebutkan bahwa tidak ada persiapan khusus yang dilakukan oleh pihak keluarga untuk program vaksinasi oleh Presiden Joko Widodo.
Kami belum mengetahui informasi pukul berapa tepatnya besok hari Presiden akan dilakukan vaksinasi.
Yang jelas esok hari Presiden akan mengawali program vaksinasi yang ada di tanah air.
Tahapan-tahapan yang akan dilakukan mulai.
Januari hingga April 2022.
Di mana nanti tenaga kesehatan, asisten tenaga kesehatan, tenaga penunjang,
Serta mahasiswa yang sedang menjalani pendidikan profesi kedokteran.
Yang bekerja pada fasilitas pelayanan kesehatan atau Fasyankes.
Ini yang merupakan divaksinasi terlebih dahulu.
Dari Januari hingga April 2022.
Kemudian tahap kedua akan dilakukan Januari hingga April 2021 juga.
Yang meliputi petugas pelayanan publik.
Yaitu TNI, Polri, aparat hukum, dan petugas pelayanan publik lainnya.
Yang meliputi petugas di bandara.
Kemudian pelabuhan, stasiun, terminal, perbankan, perusahaan listrik negara atau PLN.
Dan perusahaan daerah air minum.
Serta petugas lain yang terlibat secara langsung memberikan pelayanan kepada masyarakat. Nanti kami akan hadirkan kembali perkembangan terkait.